Saudara, akibat hujan deras Sabtu kemarin,
Jalan Gatot Subroto, Kecamatan Cibodas,
Terendam banjir pada Minggu sore.
Menerobos ketinggian air sekitar 40 cm.
Sejumlah pengendara harus mencari jalur alternatif.
Alhasil kemacetan panjang pun tak terhindarkan.
Agar aktivitas bisa kembali normal. Kalau hujan di